Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 7.751 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID-19 di tanah air mencapai 657.948 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.265 orang hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 536.260 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 81,5%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 145 orang hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia mencapai 19.659 jiwa.